Kata mama, buah bit itu bagus. Thanks, sayang.
Oke, nanti aku beli. Jaga kesehatan kamu ya, sayang.
Udah mah, aku udah nitip ke Nino, nanti dibeliin sama dia.
Oh yaudah. Kalau gitu mama temenin kamu ke kamarnya.
Sapa kali ya, nggak enak aku. Apalagi tadi habis dimarahin sama Mas Al lagi.
Bapak yakin kita mau keluar dari sini?
Kata dokter, batu empedu Bapak ini.
Kalau terus di sini bisa ngabisin duit, Bu.
Biaya rumah sakit kan mahal.
Duit kita nggak cukup buat biaya operasi.
Bu Elsa juga gak bisa dihubungi.
Iya juga, Pak.
Mang, maaf sebelumnya kayak saya rasa saya kenal sama Mamang deh.
Ini kan Bu Andin.
Aduh, mending saya jangan bicara apa-apa sama dia.
Bu, kita nunggu angkotnya di sana aja ya, Bu.
Sakit banget Bapak, Bu.
Kok dia malah pergi sih?
Tapi aku rasa dia kenal aku deh.
Pak Dadang dengan alamat Kampung Rawa memang dirawat di rumah sakit ini?
Tapi pasien sudah keluar dari rumah sakit, Pak, per pagi ini.
Padahal udah di rumah sakit yang sama sama Mang Dadang.
Tapi lagi-lagi gue gagal ketemu sama dia.
Today, Miss mau bahas tentang honesty, yang artinya kejujuran.
Miss yakin kalian adalah anak-anak yang baik dan jujur.
Sekarang Miss minta kalian untuk cerita ke Miss.
Hal apa saja yang sudah kalian lakukan untuk Honesty?
First, Joanna, please.
Coba kamu bisa cerita ke sini.
Aku pernah waktu itu ke supermarket.
Kasirnya kasih aku kembalian.
Tapi kebanyakan, Miss, kembaliannya.
Terus mama aku suruh aku balikin uangnya.
Kata mama kita harus jujur.
Jangan mengambil apa yang bukan hak kita.
Waktu itu aku nendang bola dan bikin kaca di rumah pecah.
Aku takut dimarahin.
Tapi aku tetap jujur ke papa sama mama.
Karena sudah berani jujur dan bertanggung jawab sama kesalahan kamu.
Oke, sekarang giliran Rena.
Aku pernah nemu dompet pas lagi jogging di taman.
Terus aku kembaliin sama yang punya dompet.
Karena kita harus jujur.
Kembalikan barang yang bukan milik kita.
Thank you, Rena.
Aku mohon Papa percaya.
Sama aku.
Jaga kesehatan kamu.
Sehat-sehat terus ya sayang ya.
Tapi cerita kamu tadi masih menyisakan keraguan di hati papa, sayang.
Ini bikin papa takut.
Papa takut sekali.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Apa papa benar-benar
Ya sama gue. Aduh.
Harus gue lakukan?
Sa.
Kamu kenapa, sayang? Kok lemes gini? Kamu tiba-tiba pusing aja nih kepalanya. Ya ampun, Sa. Ini
Udah kedua kali loh kamu seperti ini. Jangan-jangan kamu darah rendah ya? Enggak kok.
Mama, aku nggak darah rendah. Apa ini bawaan hamil ya, Sa? Hmm? Soalnya dulu Mama waktu hamil Nino, Mama
Juga sempat darah rendah. Terus kata dokter, mama tuh harus banyak makan makanan yang bisa.
Untuk ninggiin tekanan darah mama. Ya makanan yang ada zat besinya gitu. Gimana kalau kamu
Suruh Nino untuk beli buah bit. Nanti Mama jus buat kamu. Itu bagus loh buah bit.
Sayang, tolong nanti pulang kantor kamu beli buah bit ya. Soalnya aku darah rendah. Kata mama, buah.
Oke, nanti aku beli. Jaga kesehatan kamu ya, sayang. Udah, sayang. Udah mah, aku udah nitip ke Nino.
Nanti dibeliin sama dia. Oh ya udah. Kalau gitu mama temenin kamu ke kamarnya. Enggak.
Gak usah, aku bisa sendiri kok, Ma.
Jadi lo lagi butuh buah bit, Sa?
Dari mana sih lama banget? Tadi toiletnya ngantri, jadi saya ke toilet yang.
Lantai atas, jaraknya jauh soalnya. Maaf ya.
Oh iya, tadi aku ketemu.
Sama itu orang yang ngurusin makamnya Nindi.
Siapa yang namanya aku lupa sih, Mas. Tapi aku ingat wajahnya dan tadi dia lagi sama istrinya. Istrinya tuh tadi yang nabrak aku.
Pasti maksud Andin ini si Mang Dadang.
Orangnya mana sekarang? Udah pergi. Kenapa sih kok muka kamu kayak penasaran gitu?